Pandemi tersebut. Dan ini adalah karena adanya kepemimpinan yang baik, karena ada pemerintahan yang baik.
Dan untuk itu saudara-saudara, di mana-mana katakan kita harus berani dan kita harus mau untuk mengakui.
Kepemimpinan Presiden kita, Presiden Joko Widodo.
Karena ibarat sebuah kapal, kalau nakodanya tidak benar, kapal itu tidak akan selamat, tidak akan sampai tujuan.
Saudara-saudara sekalian, dan karena itulah beberapa tahun yang lalu.
Waktu saya.
Ajak beliau untuk bergabung demi negara, demi bangsa, demi rakyat.
Saya putuskan, saya bergabung demi keselamatan bangsa Indonesia.
Saya pernah bertanding lawan beliau, saya pernah bersaing.
Tetapi di ujungnya hanya satu pikiran kita.
Keselamatan, kesejahteraan, kemakmuran bangsa dan rakyat Indonesia. Itu pikiran.